Sama jodoh lo, ya. Masih mau ceramah? Ya nggak apa-apa. Tapi menurut gue daripada lu terus-terusan nyerocos.
Mendingan langsung masuk ke toko perhiasannya.
Ide yang sangat cemerlang ya, makasih loh.
Ayo, boleh ditunjukin toko emasnya di mana?
Ikut, Mbak. Yuk.
Yaudah, duluan coba.
Kalian ngapain ke sini?
Siapa yang nyuruh kalian?
Dia yang nyuruh kalian.
Bukan gue yang nyuruh mereka.
Terus kalau bukan lo,
Gue udah denger semuanya.
Gue udah tau maksud Dean masuk ke geng serigala itu apa.
Jadi kalian semua mau kalau dia yang jadi ketuanya?
Udah berapa jauh lo ngasut anak-anak geng serigala?
Gue gak ngasut mereka.
Gue cuma kasih mereka solusi keuangan.
Beberapa klien lo cabut kan?
Lo denger ya?
Gue bisa ngelakuin ini semua tanpa bantuan lo.
Dan lo semua harus percaya sama gue.
Gue udah lama sama kalian.
Gue bisa nyelesain ini semua tanpa bantuan Dean.
Tapi ini posisinya nggak memungkinkan.
Lo juga bingung kan?
Mikirin biaya hidup lo, adik, sama ibu lo.
Kita ini butuh pemimpin yang kuat.
Dia juga bisa kasih solusi untuk masalah keuangan kita.
Gimana kalau Dean sama Mondi bertanding untuk memperebutkan jadi ketua geng serigala?
Gimana kalau Dean ikut kejuaraan road race?
Kalau Dean bisa menang lawan Mondi, Dean berhak jadi ketua geng serigala.
Jangan mimpi. Ma, kita kenapa nggak belanja?
jangan mimpi gue

Hei cantik, princess, anak mama.
Gak boleh mengkerut-mengkerut, gak boleh.
Skincare mahal tau.
Eh, inget ya.
Kita tuh sekarang harus berhemat.
Makanya ya udah tahan tahanin aja belanja di sini.
Nanti kalau kamu udah jadi istrinya Boy.
Jangan harap kita menginjakan tempat di sini.
Mama juga kepanasan tahu.
Tapi mbaknya juga gak tahu selera kita.
Ini yang terakhir ya.
Semuanya udah saya keluarkan.
Jadi mau pilih yang mana?
Saya coba jelasin seleranya anak saya ya.
Jadi gini, anak saya itu calon suaminya Crazy Rich level Sultan.
Sampai saya aja keserimpet nyebutnya.
Nah, levelnya jadi nggak perhiasan yang seperti ini.
Ada nggak yang lebih shiny, lebih glowing, yang lebih bright gitu?
Ini semua stok terakhir.
Dan semuanya keluaran terbaru.
Kalau ibu nggak percaya, silakan cek ke toko perhiasan yang lain.
Pasti nggak akan ada model yang seperti kami tawarkan di toko ini.
Lo bisa nggak parkirnya jangan di sini?
Di sini bukan tempat parkir motor.
Ih, sotau banget.
Ya lu kalau mau parkir sebelah gue bilang aja.
Eh, emang bener ya lo gak percaya banget sama gue.
Gue cewek juga gak mau minggir.
Ya emang ada tulisannya ini khusus motor, ini khusus mobil.
Sama aja, ini kan cuma parkiran ruko.
Aduh, tinggal pindah aja tuh susah banget ya dibilangin.
Ya lu aja yang cari parkiran lain.
Kenapa sih pengen deket-deket sama gue terus?
Gue pengen parkir di sini, udah buruan pindah.
Gue pengen parkir.
Gue maunya di sini. Kenapa?
Susah banget sih dibilangin.
Itu lu di depan situ tuh masih banyak.
Tuh, di seberang sana juga masih banyak.
Nih, nih, nih, dengerin nih.
Mas, mas, parkir motor sebelah sana ya, Mas.
Emang beda-beda, Mas?
Tuh kan saya udah kasih tahu tadi, parkirnya di sana, Pak.
Bapak malah maksa di sini.
Buruan pindah.
Berisik banget sih.
Mas, tolong parkirin ya.
Ini cewek berisik banget soalnya dia belum bisa nyetir tapi dipaksain.
Bang, ini bocah berdua.
Kayak film kartun.
Lo pernah dengar pepatah kan? Wanita itu selalu benar.
Makanya lo harus dengerin gue.
Dan bagus deh, oh, parkirnya jauh-jauh dari gue.
Jadi bokap lo gak mikir kalau kita jalan bareng lagi.
Bisa gak usah bawa-bawa bokap gue dulu?
Ya gimana ya, abis salah lo sendiri juga kan.
Lo gak jelasin ke bokap lo kalau kita gak ada hubungan apa-apa.
Gue gak mau ya dikira PHO perusak hubungan orang sama jodoh lo.
Masih mau ceramah?
Ya nggak apa-apa.
Tapi menurut gue daripada lu terus-terusan nyerocos.
Mendingan langsung masuk ke toko perhiasannya.
Ide yang sangat cemerlang ya, makasih loh.
Ayo, boleh ditunjukin toko emasnya di mana?
Yuk. Yaudah, duluan coba.
Gimana sih kok malah mama yang lebih excited, mama yang lebih bersemangat?
Aduh, Ma, di sini tuh udah panas, nggak ada yang aku suka juga.
Mbak, boleh lihat kalung yang hati ini nggak?
Lihat deh, yang ini bagus ya.
Kamu suka itu?
Suka, kita ambil yang ini aja yuk.
Pak, di mana sih tempatnya, masih jauh?
Tuh udah mau kelihatan.
Mau gue bantuin gak?
Apaan nih? Bukan salah satu modus lo lagi kan?
Biar lu jalannya cepet.
Lo mau kalau kita lama ke sananya, terus kalung lo udah dibeli duluan sama orang.
Semoga aja kalung gue masih ada di sana.
Ayo jalan, betah kan pegangin tangan gue?
GR, yaudah ayo.
Bang, kok kita ditinggalin sih, Bang?
Dompet kita, Bang.
KTP di sana.
Jadi saya lagi cari.
Karena yang jual kalung emas itu ke sini.
Itu orang-orang yang gak bertanggung jawab.